GP ini nama panggilannya kan. Ini kan tidak hanya sosoknya, tapi juga perjalanan hidupnya.
Dan fenomena-fenomena yang menyertainya.
Sosok GP juga sendiri itu kan mewakili bahwa dia bisa diterima di pangsa pasar musik nasional.
Ini kan juga mendobrak stigma kebudayaan patriarki yang kenceng gitu loh. Aku hanya bisa kaca. Ha! Aku bukan peminta-minta. Berakhirnya.

Sebuah pertunjukan musik rock yang dia sukai. Gitu. Seperti halnya di kota lain, ingar-bingar musik rock di Malang hanya memunculkan musisi laki-laki. Berbagai dokumen koran dan majalah di Museum Musik Indonesia di Malang yang memiliki salah satu memorabilia musik terlengkap di Indonesia juga tidak menemukan adanya penyanyi rock perempuan yang dikenal. Sylvia Sarce.

Dengan Biarawati dan disusul oleh 6 album berikutnya.
Sylvia Sarce membuka jalan bagi kemunculan penyanyi-penyanyi rock perempuan Indonesia.
Tabu untuk seorang perempuan berada di lingkungan anak-anak laki-laki.
Kita yang tampil itu adalah penyanyi pop, bukan penyanyi rock.
Industri musik rock Indonesia selama periode 1970 hingga awal 1980-an.
Berkiblat pada musik rock di Amerika dan Inggris.
Selain soal musikalitas di studio rekaman.
Aksi panggung menjadi ukuran sukses tidaknya karir seorang rocker.
Membawa performa rocker Amerika seperti Led Zeppelin atau Aerosmith ke panggung Indonesia.
Slogan Make Love Not War yang populer di Amerika saat itu menambah citra rock sebagai musik keras.
Cadas, maskulin, dan seksual.
Secara alami, hal itu membuat anggapan musik rock di Indonesia hanya pantas dimainkan oleh laki-laki.
Di periode tersebut,
Penyanyi perempuan dianggap tidak pantas ada di area itu.
Ya, barangkali mungkin ini tidak lepas dari kultur kita sebagai bangsa dari timur ya.
Bahwa wanita itu mampu memiliki kodrat untuk bekerja di rumah.
Bukan tampil di panggung apalagi dengan gaya rock yang perlu keganasan barangkali ya.
Nah, mungkin kultur itulah yang maunya.
Melibatkan banyak penyanyi-penyanyi kita yang tampil itu adalah penyanyi pop, bukan penyanyi rock.
Ada sedikit mungkin kata-kata ya datang dari luaran tabu.
Tabu untuk seorang perempuan berada di lingkungan anak-anak laki-laki di musik rock.
Nah, waktu itu aku memang.
Kebanyakan show itu selalu sendiri gitu.
Contohnya seperti vakansi rok.
Yang diadakan oleh majalah Aktuil.
Diadakannya di Malang karena ada kontributor majalah Aktuil di Malang itu Mas Hengki Herwanto ya.
Yang sekarang jadi MMI.
Nah, tetapi karena aku ingin jadi diriku sendiri.
Aku terjang itu.
Maksudnya terjang dalam arti.
Ya aku maju aja terus walaupun.
Walaupun image-nya atau kritik atau apa itu datang.
Tapi kan tujuanku bukan yang aneh-aneh.
Dengan ciri khasku sendiri.
Dengan kemampuan aku.
Dengan caraku gitu.
Ya gitu deh.
Tapi nekat aja main gitarnya.
Ini lagu yang sangat hits waktu itu ya.
Tahun 9 19.
78. 78 itu mengangkat nama Sylvia Sarjo waktu itu ya.
Tapi ini tidak bercerita tentang
Itu apa sih?
Aku takut salah kalau menceritakan ini apa gitu ya.
Aku rasa ini menceritakan isi hati seseorang yang jadi biarawati.
Dia ada di dalam biara itu.
Dengan mencurahkan isi hatinya.
Dan ditulis gitu.
Dan ini ciptaannya.
Dan ditulis oleh seorang Yanantono.
Beberapa media cetak yang terbit waktu itu menganggap.
Album Biarawati adalah revolusi.
Dia mematahkan stigma di industri musik rock.
Bahwa penyanyi perempuan hanya pantas berada di aliran musik Melayu dan pop.
Pada rilis biarawati inilah.
Istilah Lady Rocker Indonesia pertama kali muncul.
Dan langsung disematkan pada Sylvia Sarce.
Majalah Aktuil menyebut.
Lagu Biarawati memang tidak sekeras lagu rock lain.
Tetapi Sylvia Sarce tetap mampu menunjukkan kepada para penikmat musik.
Bahwa Indonesia tetap bisa menerima rocker perempuan.
Ini ditambah dengan aksi panggung Sylvia Sarce yang lincah dan atraktif.
Seperti halnya rocker-rocker laki-laki.
Membuatnya mudah dicintai penonton.
Revolusi Sylvia membuat industri musik rock menjadi lebih ramah pada perempuan.
Aksi-aksi panggungnya kelak juga banyak diikuti oleh lady rocker sesudahnya.
Tapi prosesnya jelas tidak sekejap.
Sylvia masih menghadapi tudingan, bahkan julukan bernada pelecehan.
Kok pakaiannya seksi, kok pakaiannya minim, kok berani banget.
Dan julukan-julukan untuk aku tuh banyak banget.
Seperti kayak misalnya Kuda Binal, Kode Malang.
Kode Malang tuh wanita Malang, wanita yang dari kota Malang.
Terus ada lagi macan panggung dan sebagainya.
Banyak deh, lady rocker dan sebagainya.
Waktu itu nggak ada kritik yang habis-habisan gitu, nggak ada.
Cuman ada salah satu yang sedikit.
Bukan mengganggu, sedikit beda.
Itu misalnya ada yang bilang musik rock adalah trompet setan.
Dan nggak layak oleh perempuan main itu.
Layak nggak layak itu untuk aku kan nggak semua orang begitu ya.
Hanya beberapa saja.
Tapi untuk aku nggak masalah.
Berbagai kritik ini tidak membuat Sylvia berhenti.
Secara berturut-turut sejak 1978 hingga pertengahan 1980-an.
Total ada 7 album kaset dan piringan hitam.
Serta satu single yang dikeluarkannya setelah album Biarawati.
Bagi penyanyi Tri Utami, apa yang dilakukan Sylvia Sarce adalah monumen bagi sejarah musik Indonesia.
Rocker-rocker perempuan lain yang muncul di periode 1980-an mengikuti Sylvia Sarce.
Jenis rock balada dan penguasaan panggung ala Sylvia Sarce diikuti oleh mereka.
Di musik Indonesia. Dan monumen itu tidak bisa diselubungi kain putih.
Itu harus ditulis.
Ditulis, dipotret, direkam lagi sebagai bagian dari jejak perjalanan seorang pengkarya.
Dalam hal ini musik.
Apa pun pilihan genrenya gitu.
Dan Mbak Jiki yang sangat flower generation itu.
Itu menjadi bagian yang tidak terpisahkan.
Dari perjalanan musik di Indonesia, khususnya ditempatkan di jalur atau di genre musik rock.
Tante GP, Tante Sylvia Sarce memang seorang lady rocker pertama di Indonesia.
Wajar dong sebagai aku yang memang bisa dibilang representasi lady rocker di tahun 2000-an.
Misalnya salah satunya ya.
Itu ngerasa kalau nggak ada Tante Jipi, nggak ada Nicky Astria, itu ya nggak akan ada Lady Rocker gitu.
Harus benar-benar diposisikan ya, mereka adalah seorang legenda yang harus dihargai.
Harus kita cari tahu bagaimana.
Perjalanan perjalanan perjalanan mereka, akhirnya mereka mendapatkan title seperti itu.
Elang terbang membumbunglah tinggi.
Menembus awan, bawalah.

jadi kita harus mencari tahu bagaimana mereka mendapatkan title seperti itu
jadi kita harus mencari tahu bagaimana mereka mendapatkan title seperti itu

jadi kita harus mencari tahu bagaimana mereka mendapatkan title seperti itu

Lagu Elang Terbang ini adalah satu di antara beberapa lagu ciptaan Sylvia Sarce yang paling dia gemari.
Dia mengumpamakan dirinya sebagai elang, terbang menjelajah tanpa tahu yang akan terjadi di masa tuanya.
Tetapi di masa tuanya, ada sekelompok anak muda dari Yayasan Terakota Malang yang berupaya menceritakan kembali hidupnya dalam bentuk film dokumenter.
Proposal mereka tentang Sylvia yang membuka jalan bagi musisi rock perempuan Indonesia dikirimkan ke Kementerian Pendidikan Nasional dan mendapat pembiayaan pembuatan film.
Selama 3 bulan hingga akhir tahun 2020, film ini dibuat.
Orang pun tahu.
Selain Sylvia, sejumlah narasumber yang tahu kiprah Sylvia dan situasi musik Indonesia periode 1970-an diwawancara.
Kita pede untuk bikin film dokumenter ini yang kemudian kita usulkan ke program FBK, Fasilitasi.
Bidang kebudayaan ini adalah kita melihat bahwa program ini itu kan tujuannya adalah
Pemajuan kebudayaan nasional. Kita melihat bahwa selama ini kalau kita ngomong kebudayaan nasional,
Itu kan sangat tradisi sentris. Hal-hal semua hal yang berbau dengan tradisi, sedangkan kebudayaan-kebudayaan.
Karya-karya seni kontemporer itu seolah-olah tidak mendapatkan ruang dalam kebudayaan nasional.
Sebagai sebuah dokumenter, film berdurasi 48 menit ini tentu berpusat pada semesta Sylvia.
bagaimana perjalanan karir
Bagaimana perjalanan karir yang
Sudah dipupuk sejak kanak-kanak, dukungan ibunya yang mantan penyanyi keroncong, dan upayanya mengubah konstelasi musik Indonesia sebagai penyanyi rock perempuan.
Tetapi, sang sutradara juga menonjolkan gairah rock yang sangat besar dan permainan musik rock yang keras.
Hal itu mendidik Sylvia Sarce untuk berani mendobrak tatanan rok yang patriarkis dan mapan saat itu.
Kalau lihat filmnya yang sekarang itu ya karena ketika apa ya, bertemu Bu Cipi sendiri dan keluarganya dan cerita-cerita itu, setelah itu dengan latar belakang apa ya, konteks historis yang saya pahami dan saya teliti, akhirnya ya jadi
Seperti itu, bahwa Bu Jipi itu bukan tentang Bu Jipi lagunya aja, tapi keberadaan Bu Jipi itu berhubungan dengan semangat zaman saat itu, budaya populer saat itu ya.
Di Fujipi adalah sosok-sosok yang dilahirkan zaman ya, zaman itu.
Itu jadi sebuah poin penting yang ingin saya angkat ya.
Di usianya yang sudah 65 tahun, tidak banyak yang dilakukan Sylvia Sarce.
Hari-harinya sekarang banyak dihabiskan bersama keponakan yang tinggal bersamanya.
Tapi mimpinya untuk terus melihat munculnya musisi rock perempuan terus menyala.
Di tahun 2008.
Dengan biaya penuh dari UNESCO, ia menggelar konser emas 50 tahun karirnya.
Semua personel band dan krunya adalah perempuan Kota Malang.
Namun sayang, karena terbentur soal dana.
Band rock bernama Voice of Malang ini bubar setelah hanya beberapa penampilan.
Baginya, konsistensi di jalur musik rock adalah sikap hidup.
Termasuk saat berada di masa terburuk pun, ia tidak mau menukar musik rock dengan imbalan apa pun.
Jadi waktu itu bagaimana ceritanya?
Jadi produser, ada satu produser itu menawarkan Mbak Sylvia.
Ini ada suasana industri musik lagi bagus dengan lagu dangdut.
Bagaimana kalau Mbak Sylvia, ini ada 100 juta, Mbak Sylvia merekam lagu tersebut.
Akhirnya pembicaraan-pembicaraan supaya beliau juga tidak tersinggung dengan.
Jawaban aku nantinya. Akhirnya dengan sangat menyesal, dengan sangat.
Bukan menyesal sih sebenarnya, dengan sangat minta maaf gitu.
Akhirnya aku tolak dengan hormat gitu.
Juta Ibu tolak.
Karena disuruh nyanyi dangdut.
padahal kondisi ibu waktu itu sedang tidak
sedang di bawah secara finansial
Punya apa-apa. Sedang tidak punya uang ya. Sedang di bawah secara.
Financial. Hari ini topik bahasan kita mengembalikan Malang sebagai barometer musik rock, dan tentunya saya tidak sendirian.
Konsistensi ini yang ingin ia tularkan pada generasi muda hari ini.
Seperti saat Sylvia Sarce diundang berbicara di sebuah radio Kota Malang.
Ia berbicara tentang hiruk pikuk musik rock.
Dan konsistensinya melawan bias gender di industri musik rock saat itu.
Jadi Sylvia Sarce ini selain seorang musisi,
Kepeduliannya akan perempuan ya, ini sangat luar biasa. Ya.
Dia aktif di kegiatan perempuan dan lain sebagainya.
Termasuk juga yang membuat saya terkesan adalah.
Jiwanya ketika membuat sebuah konser.
Yang mana manpowernya itu semuanya perempuan.
Nah, ini membuktikan bahwa GP ini sangat concern pada perempuan.
Konsistensinya juga terhadap Persikerok juga.
Konsistensi terhadap musik rock juga luar biasa ya.
Dia nggak pernah nyanyiin lagu lain selain lagu rock.
Jika si vial charger nggak pernah ada.
Atau dia tidak pernah mau untuk mengambil kesempatan ke Jakarta.
Tidak dikenal secara luas.
Apa kira-kira menurut Mas yang akan terjadi terhadap musik rock di tahun 70-an itu?
Apa yang akan terjadi sampai.
80-an lah kira-kira.
Ya mungkin Sylvia Sarce bisa digantikan oleh figur yang lain.
Tetapi mungkin tidak akan secepat tahun 76.
Kemunculan dari Lady Rocker.
Bisa jadi Lady Rocker bisa lebih terlambat ya.
Atau mundur beberapa waktu.
Bisa jadi muncul tahun 80-an awal.
Atau bahkan kejayaan musik rock bagi lady rocker kan 80-an akhir ya.
Yang melahirkan generasinya Nicky Astria, Anggun Cipta Sasmi, dan juga Nike Ardilla.
Bisa jadi Lady Rocker akan menemukan momentum di dekade itu.